Dan para pemudik yang akan berlebaran di jalur Pantura rasanya wajib mengunjungi Masjid Baitur Rahman Semarang.
Yang telah direvitalisasi pemerintah melalui Kementerian Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat.
Selain menjadi tempat ibadah, tampilannya saat ini tidak lagi tenggelam di tengah hiruk-pikuk kegiatan ekonomi.
Di pusat kota Semarang ini cocok menjadi spot swafoto dan nyaman menjadi tempat bersosialisasi.
Masjid Baitur Rahman Semarang, Jawa Tengah.
Kementerian PUPR. Masjid ini tak lagi tenggelam di tengah gegap gempitanya kegiatan bisnis di jantung kota Semarang, Simpang 5.
Masjid ini wajib masuk dalam daftar singgah perjalanan Anda ketika mudik melewati jalur Pantura.
Kalau tak percaya, tanyakan saja pada Olga dan Roni yang sudah merasakan kenyamanan masjid ini.
Dan sekarang udah lebih baik lagi dan bagus tempatnya.
Mulai dari ada tamannya.
Terus ada tempat bermainnya juga ada, pemandangannya juga view-nya bagus.
Terus fasilitasnya juga udah oke. Intinya sekarang udah lebih bagus lagi dan baik dari tahun sebelumnya.
Kalau sekarang mungkin bisa lebih dilihat dari segi taman lebih bagus.
Dari segi fasilitas wudhu juga lebih bagus, Mas, dari sebelumnya dan juga lebih banyak dari sebelumnya.
Dan untuk dari prasarana toilet juga lebih baik dari sebelumnya.
Masjid Baiturrahman adalah cagar budaya religi yang dibangun pada 1963 dan diresmikan 11 tahun kemudian.
Akibat perkembangan perekonomian yang pesat di era tahun 80 hingga 90-an di kawasan Simpang 5.
Eksistensi masjid menurun.
Meskipun sebelumnya telah sempat menjalani peremajaan. Ini.
Ini awalnya kan ikon Semarang yang hilang, kita menyebutnya begitu.
Sekarang ikon ini tumbuh kembali atau muncul kembali.
Jadi kalau kita lihat kiri kanan ini yang dulunya lebih dominan mall, toko dan lain-lain.
Sekarang kita kembalikan lagi, ini mosinnya yang lebih dominan.
Gitu ya.
masjid baitur rahman
Masjid Baiturrahmah.
Direnovasi secara menyeluruh oleh Kementerian Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat atau PUPR.
Selama setahun mulai 2021 hingga 2022.
Desain renovasinya digarap arsitek Bonici B. Idris yang juga mendesain renovasi Masjid Istiqlal.
Butuh 92,6 miliar dana yang harus dikeluarkan pemerintah lewat Kementerian PUPR untuk merevitalisasi aset Jawa Tengah ini.
Dan saat ini masjid memiliki kapasitas hingga maksimal 3.000 jamaah.
Sebagai bangunan cagar budaya, bangunan utama masjid sengaja tidak diubah.
Dan renovasi bangunan lebih ditujukan pada perkuatan struktur bagian utama masjid.
Konsep masjid yang sebelumnya terkesan tertutup diganti dengan konsep hubungan manusia yang lebih terbuka dengan cara menghilangkan gerbang utama sehingga masjid mudah diakses.
Halaman masjid juga lebih asri dengan renovasi sistem lansekap yang memiliki ruang terbuka hijau berisikan beragam jenis pohon, kolam, dan air mancur.
Yang menjadi salah satu spot favorit jamaah masjid untuk bersosialisasi.
Menurut Takmir Masjid Baitur Rahman, jumlah jamaah meningkat setelah direnovasi.
Selain itu, ada daya tarik lain selain ibadah yang membuat masjid ini wajib dikunjungi.
Kunjungi pada arus mudik Lebaran tahun ini.
Jumlah jamaahnya kalau dikatakanlah dulu sholat rawatib itu antara 500 200 sampai 500.
Untuk sekarang ini meningkat prosentase sampai 30%.
Jadi di sini tidak hanya untuk sholat saja, tetapi kita bisa dilihat di belakang ini banyak tempat-tempat selfie.
Yang untuk
Muda sekarang itu tempat selfie itu menjadi kunjungan utama.
Kecantikan Masjid Baiturrahman kini juga bisa dinikmati di malam hari.
Suasana sholat menjadi lebih nyaman karena penataan interior yang artistik yang didukung pendingin udara.
Penataan pencahayaan juga didesain dengan baik, termasuk menara masjid yang tegak berdiri penuh estetika.
Masjid Baitur Rahman juga ramah disabilitas karena dilengkapi jalur pemandu atau guiding block.
Serta lift yang melayani kaum difabel, lansia, dan ibu hamil.
Renovasi ini kembali mengembalikan pamor Masjid Baitur Rahman seperti dulu.
Di mana tidak lengkap rasanya datang ke Semarang bila tidak singgah di Masjid Baiturrahman.